Kabar belum ke Ibu? Kalau interviewnya itu berhasil apa enggak? Belum, Pak. Paling juga bentar lagi.
Lagi. Pak, itu kayak Nara ada di TV, Pak. Ibu ngaco aja.

pak winana juga menikah tapi kok ada di sini
Pak. Kayaknya nggak mungkin deh Tante Fresa setega itu sama Mas Jody. Mbak Nona, Mas Jody itu belum sempat ganti baju, masih pakai piyama.
Bawa uang, nggak bawa HP, terus pokoknya nggak boleh bawa apa-apa deh. Oh, gitu ya. Tapi belum lama kan, Pak? Belum, Non. Ya udah aku cari dulu ya, aku kejar dulu ya, makasih.
Saudara-saudara, tolong semuanya tenang dulu ya.
Winona, apa Anda tahu kalau pernikahan dibatalkan?
Sejak Jody Herlambang mengambil alih perusahaan ayah Anda?
Iya, aku justru nggak ngerti apa-apa.
Makanya aku datang sini, aku pengen tahu sebenarnya itu ada apa.
Jadi keluarga Ibu Fresa mengambil alih perusahaan Pak Irwinsyah secara diam-diam?
Tolong semuanya tenang dulu ya.
Saya sudah tidak bisa lagi menutupi apa pun.
Dan akhirnya keluarga saya yang disalahkan.
Hanya buat nutupin kesalahan ayah kamu.
Apa sih? Mana yang bener nih? Please, please.
Mempermalukan Tante, mempermalukan keluarga kita, ya. Sebenarnya.
Bapak Irwinsyah.

Cendrawasih nomor 10 Menteng.

Banget kayak artis. Dikerubutin wartawan lagi.
Ngapain dia tuh? Tapi lebih baik aku di sini.
Aku ke sana.
kuasi nomor sepuluh menteng
Jadi kayak gini sih semuanya?
Dan ketika Bapak Irwinsyah.
Sampai akhirnya mereka hampir saja menikah.
Keluarga kami selalu dirongrong.
Dimintai bantuan finansial.
Karena memang perusahaannya Bapak Irwinsyah.
Sedang dalam masalah.
Karena kita calon besan.
Yang tadinya hanya dijodohkan.
Akhirnya dia betul-betul jatuh cinta.
Dia betul-betul tergila-gila dengan Winona.
Tapi Winona dengan ayahnya malah menjebak Jody.
Ini apa-apaan sih?
Diperalat.
Untuk membeli perusahaannya Bapak Irwinsyah.
Yang sedang dalam masalah.
Tapi saya dan suami saya tidak dikasih tahu.
Kami rugi besar.
Miliaran rupiah.
Oh, jadi gitu ceritanya.
Dan setelah Jody diporoti habis-habisan.
Sampai dia udah betul-betul habis.
Winona secara sepihak memutuskan hubungannya.
Tepat di hari pernikahan.
Dan yang lebih sedihnya lagi.
Saya nggak menyangka sama sekali.
Winona masih sempat bersandiwara.
Seakan-akan Jody yang meninggalkan dia.
Pada hari pernikahannya.
Dia datang ke gedung pernikahan.
Kayak baju pengantin.
Dan dia mengiba-iba.
Sampai semua orang terpengaruh.
Dan semua orang bilang kalau
Jody yang meninggalkan Winona pada hari pernikahannya.
Oh gitu kejadiannya.
Semua dengar.
Kalian barusan Tante bilang kalau keluarga saya ngejual perusahaan.
Gak kayak gitu, sumpah.
Ketika Jody tahu.
Dan ketika Jody mengetahui berita tentang
Diam-diam mengakuisisi semua perusahaan Bapak Irwinsyah.
Ditambah lagi pernikahannya gagal.
Ditambah lagi dia dicap orang jahat lah.
Nggak bertanggung jawab lah, banci lah, apa pun itu.
Saya nggak tahu.
Jody nggak bisa terima.
Gimana Jodinya? Nah, sebenarnya si
Aku tahu cewek ini memang gila.
Tapi masa dia juga matre sih?
Licik lagi kayak gitu.
Kakek nggak mungkin bisa perhatian sama cewek ini.
Kalau dia tahu kelakuannya begini.
Enggak kayak gitu.
Tante, Tante kenapa fitnah aku kayak gini sih di depan mereka semua?
Saya tidak mungkin menuntut keluarga Irwinsyah.
Apa? Saya harus nuntut apa?
Karena ini semua hanya keteledoran anak saya.
Kenapa dia harus cinta sama Winona?
Kenapa dia harus tulus? Kenapa dia harus tergila-gila?
Enggak, semua tenang, tenang, semua tenang ya.
Dengar barusan tante bilang kalau keluarga saya ngejual perusahaan kami ke keluarga mereka kan?
Tapi sumpah kami tuh nggak dapet uang sepeser.
Kalian boleh cek ke bank, sumpah.
Aku selama ini selalu hormat sama tante.
Tapi Tante nggak perlu ngejelek-jelekin aku seperti ini.
Tante, aku selama ini selalu sopan.
Jangan.
Kasar banget.
Aku bisa dibunuh kakek nih.
Gimana nih, Pak? Mama kan malu sama tetangga, Pak. Aduh.
Maman, satpam, bego semua.
apa yang saya lakukan untuk membuat anda malu di depan rumah jody
janganlah anda memiliki otak
saya bisa menjadi balahan gosip jika seperti ini
pak kenapa saya tidak bisa dihendaki
Ngapain Nona bikin malu di depan
Rumahnya Jody. Dasar anak nggak punya otak.
bagaimana cara tapi saya harus memperbaiki nona kembali ke rumah oke
Kalau enggak, aku bisa diketawain di kantor, Pak.
Kamu ini bukan bantuin Papa, berisik lagi.
Lihat di luar, penuh dengan wartawan.
Memangnya Winona masuk TV kenapa?
Papa bikin malu aja, tahu? Kamu.
Jangan pulang dulu.
Nanti kalau kamu disandra, Bapak jadi repot.
Tahu. Nyesel tanya telepon.
Lihat tuh anak kamu, mana pernah dia mau belain keluarga.
kamu ini berbicara
Kamu ini berisik, ngomong masalah-masalah lalu.
ini adalah perusahaan kerjaan
Tahu. Nara itu sudah kasih kabar belum ke ibu?
Kalau interviewnya itu berhasil apa enggak.
Paling juga bentar lagi.
Pak, itu kayak Nara ada di TV, Pak.
Ibu ngaco aja.
Masa orang interview masuk TV?
Masya Allah, Pak.
nara kenapa dikejar kejar sama wartawan itu pak

Mas.
jika disangka di dalam administrasi atau gelar sendiri terhadir

atau dengan kontrol menyebutkan

Sampai jumpa.